Ya, masih bersama Kang Ujang Komarudin. Sebelum ke Kang Ujang, kita mau dengarkan lagi pernyataan.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto yang memuji habis-habisan mantan rivalnya.
Yang kalau kita bisa bilang mantan rivalnya karena sudah mundur, Bambang Soesatyo di pembukaan.
Munas Partai Golkar. Bambang Soesatyo. Terima kasih Mas Bambang Soesatyo membuka musyawarah nasional.
Ini menjadi adem, tenang. Ada Ketua MPR yang merupakan salah satu kader terbaik Partai Golkar.
Yaitu Bapak Bambang Soesatyo. Saya mengapresiasi setinggi-tingginya. Sore ini kami
Telah bertemu dan beliau menarik diri dari bursa pencalonan ketua umum. Mari berdiri. Berdiri.
Beliau menyatakan dengan tegas untuk setia kepada komitmen bersama dan mengedepankan persatuan.
Mengutamakan kepentingan negara di atas kepentingan yang lain. Saya mengapresiasi.
Keputusan tersebut contoh konkret kedewasaan Partai Golkar. Itu pula lah yang menjadi cerminan.
Beberapa waktu yang lalu Bapak Presiden mengatakan bahwa kekuatan beringin adalah salah satu tulang.
Punggung kekuatan punggung pemerintah. Oleh karena itu, bila Partai Golkar goyang sedikit, maka Indonesia
Yakin bahwa bangsa ini adalah bangsa besar, bangsa yang penuh semangat untuk maju, walaupun situasi ekonomi dunia tahun ini belum sepenuhnya kondusif.
tetapi jika golkar solid dan kuat maka pemerintah akan lebih mudah mendorong kemajuan seluruh rakyat indonesia
Penjelasannya bersama rekan saya Rifana Pratiwi dari Arena Munas ke-10.
Partai Golkar. Rifana, apa yang terjadi di panggung belakang hari ini sehingga semuanya damai, tenang, saling memuji di pembukaan Munas kali ini? What's going on, Rifana? Ya.
Selamat malam Budi, dinamika pada Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar yang tadinya sebetulnya kita harapkan ini bisa memanas, kemudian banyak intrik politik.

Ketua umumnya yang harusnya maju yakni Bambang Susatyo akhirnya memutuskan untuk mengundurkan diri.
Apa negosiasi dibalik itu, kemudian apa juga tukar guling kesepakatan dan juga perjanjian politik.
Yang sudah dilakukan oleh kedua belah pihak. Kita akan langsung berbincang dengan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang sudah hadir bersama saya pada malam hari ini. Selamat malam, Pak Airlangga.
Selamat malam Mbak Nana.
Oke, udah punya sendiri ya Pak ya.
Sudah punya, jadi aman. Ya.
Pak Erlangga, ini kan ada beberapa kali sebetulnya pertemuan-pertemuan untuk.
Menyatukan negosiasi di antara Pak Erlangga kemudian dengan calon ketua umum yang lain.
Terutama dengan Mas Bambang Susatyo.
Mungkin bisa diceritakan sedikit Pak, apa yang terjadi di panggung belakang dinamika politik Partai Golkar menjelang Munas itu Pak?
Jadi saya rasa apa yang terjadi itu sudah publik ketahui karena dalam setiap pembahasan dengan Mas Bambang kan.
Pasti diakhiri dengan press release. Sehingga press release itu sudah menjelaskan apa yang sebenarnya terjadi.
Jadi apa yang terjadi di belakang.
Dan di depan layar sama.
Pak, ini kan tadi malam kita mendengar juga ya ada pertemuan dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Kemudian tadi siang ada juga pertemuan dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan di kantor Kemenko Maritim.
Sampai akhirnya ada Pak Erlangga juga dengan Pak Abu Rizal Bakri dan juga Pak Bambang Susatyo.
Apa sebetulnya yang dibicarakan, Pak? Mungkin bisa dikasih bocoran sedikit gitu loh.
negosiasinya itu apa sih pak
Jadi pertama tentu ini kan kemarin sudah ada arahan ataupun saran-saran dari senior-senior.
Senior Partai Golkar, Pak Aburizal Bakrie, Pak Agung Laksono, Pak Akbar Tanjung.
Kemudian juga Pak Yusuf Kala dan juga Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Jadi pada prinsipnya kita menghendaki agar Partai Golkar itu semakin solid.
Dan ke depan itu dalam situasi perekonomian hari ini membutuhkan soliditas dan juga kesejukan politik.
Terutama kita masih punya momentum untuk perekonomian.
Ke depan. Dan kebetulan saya diberi tugas Pak Presiden untuk menangani ekonomi termasuk Omnibus Law.
Sedangkan Pak Luhut diberi tugas untuk mendorong investasi.
Jadi kita semua merasa perlu agar politik itu sejuk, apalagi kita berasal dari rumpun yang sama.
Sehingga ini sesuatu yang kita bisa lakukan dan sebetulnya seluruh kader Golkar sudah mempunyai peran dan fungsi masing-masing.
Jadi tidak ada yang left behind.
Everybody udah dapat position.
Oke, tidak ada yang left behind, semuanya sudah dapat posisi.
Apakah artinya dalam proses negosiasi bukan hanya bakal calon saja ataupun calon ketua umum saja yang mendapatkan posisi,
Tapi loyalisnya dan juga gerbongnya akan diakomodasi.
Kan Partai Golkar selalu melakukan konsolidasi dan merangkul semua pihak.
Dan itu pula yang membuat Golkar bisa bertahan di posisi kedua.
Karena berbagai kelompok.
Ataupun yang bertikai pun sebelumnya semua masuk diakomodasi.
Berarti Bapak akan merangkul juga ya Pak?
Saya kan selalu mengakomodasi.
Pak, ini kan untuk pertama kalinya ya dalam sejarah Partai Golkar.
Aklamasi ini sepertinya akan terwujud setelah 5 kali pemilihan Ketua Umum Golkar sejak zaman reformasi, baru pertama kali sebetulnya ini.
Mungkin ujungnya akan ke aklamasi.
Apa ini sebenarnya yang terjadi?
Apakah kemudian Golkar sedang mengalami perbaikan demokrasi?
Tidak ada krisis kader, Pak?
Ini sedang krisis kader atau gimana?
Tentu kita melihat bahwa dalam situasi saat sekarang konsolidasi dan musyawarah itu menjadi bagian dari demokrasi.
Dan tentu ini menjadi sebuah proses.
Dan prosesnya tentu tidak pendek.
Ini makan waktu yang lama dan saya sendiri sudah bertatap muka dengan 514 pengurus DPD tingkat 2 se-Indonesia.
Dan 34 provinsi se-Indonesia.
Dan dalam 2 minggu terakhir sangat intens di 4 kota.
Dan juga tadi malam seluruh aspirasi dan para senior juga temu dengan seluruh unsur pimpinan Partai Golkar.
Dan nuansa yang berkembang sejak Rapimnas adalah musyawarah untuk mufakat.
Jadi itu yang kita formulasikan.
Apakah kemudian mekanisme musyawarah mufakat itu akan diterapkan dalam
Struktur pemilihan DPD 1, kemudian DPD 2, artinya ini akan menjadi tradisi baru di Partai Golkar.
Kita dorong untuk diutamakan musyawarah mufakat.
Karena tidak ada gunanya bersaing untuk memecah kekuatan-kekuatan yang ada.
Sehingga kita ingin mendorong seluruh kekuatan itu bersama-sama memperjuangkan kemenangan Partai Golkar terutama menghadapi Pilkada 2019.
Pak, sebetulnya ini Presiden tadi sudah menyampaikan ya dalam pidatonya keras sekali pada saat pembukaan.
Bahwa tidak pernah ada intervensi.
Dari menteri-menteri saya yang non Golkar terhadap perhelatan Munas di Partai Golkar.
Tapi Bapak sendiri mungkin bisa menegaskan sekali lagi bahwa tidak ada intervensi, tidak ada bantuan dari teman-teman Bapak di kabinet sesama menteri gitu.
Untuk memenangkan kontestasi.
Yang kenal DPD 1, DPD 2 kan kader-kader Golkar sendiri.
Jadi tentu dan yang punya hak suara kan DPD 2, DPD 1.
Jadi kalau nggak kenal tentu tidak bisa berkomunikasi.
Komunikasi memang dilakukan oleh kader-kader Partai Golkar itu sendiri.
Jadi tidak ada intervensi.
Tidak ada intervensi.
Kalau kita lihat nih suara senior ini pada Munas kali ini itu berbeda sekali dengan Munas-Munas sebelumnya.
Bahwa suara tokoh-tokoh senior Partai Golkar ini semuanya mengerucut hanya ke Pak Erlangga.
Ini kenapa Pak? Apa yang kemudian Anda lakukan ataupun Anda coba sampaikan?
Bagaimana bisa meyakinkan para senior itu sehingga semua dukungannya itu ke Anda?
Karena dalam 1,8 tahun, 1 tahun 8 bulan, ini kan kami bersama-sama berjuang.
Jadi saya tidak.
Berjuang sendiri, tetapi setiap turun ke daerah saya ajak Pak Aburizal Bakrie, saya ajak Pak Akbar Tanjung, saya ajak Pak Agung Laksono.
Dalam waktu tertentu juga Pak Yusuf Kalla juga hadir.
Jadi hubungan dan kerjasama antar senior dengan DPP yang sekarang itu sangat luas.
Sehingga kita tidak merasa bahwa masing masing itu berbeda.
Justru saling mengisi.
Masing-masing kalau di satu kampanye kebetulan saya tidak bisa pergi, Pak Akbar ke sana.
Di satu kampanye saya nggak bisa pergi, Pak Agung.
Dan kita saling berbagi.
Terus kemudian bersama.
Dengan demikian sejak pileg pilpres itu menjadi intens.
Sehingga kita sudah katakanlah bahasanya sudah sama dan juga tujuannya sudah sama.
Pak, kalau arah munasnya ini ke aklamasi, terus apa yang akan dibahas nih Pak dalam munas selama 2 hari ke depan?
Tentunya kita mempunyai 20 tahun.
Ke depan ini paradigmanya apa?
Karena 20 tahun kemarin kan sesudah pasca reformasi dari golongan karya menjadi Partai Golkar.
Nah, sekarang ini menghadapi era digitalisasi.
Nah, terus fungsi partai ke depan itu seperti apa?
Terutama untuk mengawal RPJMN tahap kedua menuju Indonesia 2045.
Nah, Partai Golkar sendiri sudah punya roadmap dan pemerintah sendiri sudah punya roadmap.
Sehingga dengan demikian dengan ini dijadikan satu.
Maka prioritasnya itu untuk menjaga RPJMN 2025 sampai 2050.
Nah ini Golkar sudah punya banyak kader-kader berpengalaman dan kita sudah juga sekarang ini juga cukup ada beberapa kader Golkar yang di kabinet, di DPR maupun di MPR.
Ya, kita bisa bersama-sama menyusun blueprint yang baru.
Plus untuk organisasi itu sendiri kita mau membuat organisasi yang tentu lebih menarik.
Bagi generasi muda.
Karena beberapa kader Golkar juga yang muda banyak.
Jadi kalau kita mengatakan 10 pemuda, pemudi milenial, 3 dari Golkar.
Jadi ini yang kita akan terus dorong.
Ini kan kalau kita lihat perolehan suara Golkar di pemilu legislatif kan agak merosot ya Pak ya.
Nah, ini ke depannya kan perhelatan yang paling utama adalah Pilkada serentak 2020, kemudian menjelang nanti pemilu presiden dan juga pemilu legislatif 2024.
Nah, kalau untuk pilkada serentak 2020.
Pilkada itu tentu kita punya kebijakannya.
Nah, itu sih juklaknya sudah ada.
Tetapi yang paling penting ke depan ini tentu salah satu adalah sesuai dengan arahan Rapimnas kemarin, diprioritaskan untuk kader sendiri.
Kemudian yang kedua diprioritaskan kepada struktur partai.
Tetapi berbasis kepada penelitian ataupun survei.
Nah, surveinya yang kredibel, kita sudah mengumumkan 10 survei.
Kemudian tentu dari situ nanti ada kerjasama antar partai dan yang lain.
Yang elektabilitas terbaik ya kita dorong.
Pak, terakhir ini Pak, selama ini kan Golkar tidak banyak terlibat menjadi pusaran politik.
Artinya pusaran politik itu lebih diambil gendangnya oleh PDI Perjuangan dan akhir-akhir ini oleh Nasdem nih Pak, ataupun kemarin oleh Gerindra.
Ke depannya ini Golkar harus bisa memainkan gendang politik sendiri, harus bisa menjadi pengendali di pusat pusaran politik.
Seperti apa nih Pak?
Ya, mungkin yang Ibu.
Nana lihat kan bukan gendang politik, heboh berita.
Sedangkan Golkar lebih substansi kepada ideologi.
Seperti misalnya posisi Golkar terhadap undang-undang yang sedang dibuat.
Kemudian dalam bentuk omnibus law, dalam kebijakan-kebijakan itu Golkar berada dalam posisi yang cukup penting.
Atau posisi krusial untuk menjalankan program-program ini.
Golkar akan mendorong hal yang lebih substantif.
Terakhir Pak, terakhir sekali nih Pak, soal amandemen.
Kan kemarin Presiden udah ngomong ya Pak ya dengan keras sekali, Bapak sebagai Ketua Umum Partai Golkar, sebagai Menko Perekonomian juga.
Pendapatnya apakah setuju dengan Presiden bahwa saat ini kita sudah tidak memerlukan lagi?
Seperti yang saya sampaikan berkali-kali bahwa di tengah ketidakpastian ini harus ada yang pasti.
Jadi jangan kalau ada yang tidak pasti kita tambah lagi tidak pasti.
Nah, itu padahal kita membutuhkan investasi.
Kita membutuhkan pertumbuhan ekonomi untuk masyarakat kita bekerja.
Ada 7 juta masyarakat yang belum dapat lapangan kerja.
Nah, oleh karena itu stabilitas politik itu menjadi kunci.
Nah, stabilitas politik akan dihadirkan kalau kita konsisten terhadap Undang-Undang Dasar.
45. Artinya.
Seperti tadi saya sampaikan bahwa Partai Golkar itu sangat terlibat di dalam proses reformasi dan 4 amandemennya.
Nah, kami melihat bahwa
Berdasarkan tangkapan dari masyarakat, masyarakat tidak menghendaki perubahan-perubahan tersebut.
Dan artinya Golkar mengambil Jadi Golkar tentu.
Masyarakat itu, mengambil suara masyarakat dan stabilitas.
Dan sekarang masyarakat politiknya ingin lapangan kerja.

Posisi Golkar sama.
Kita mengatakan bahwa yang paling penting kita jaga stabilitas, kita ciptakan lapangan pekerjaan.
Dengan ciptakan lapangan pekerjaan.

Artinya tidak perlu ada amandemen dalam waktu dekat ini?
Terima kasih sekali Pak Erlangga atas waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini.
Kita tunggu bagaimana nanti dinamika di Munas, mungkin ada yang menarik-menarik lagi selama 2 hari ke depan.
Karena akan ada pidato pertanggungjawaban dari Bapak ya Pak ya.
Dan juga susunan kepengurusan Partai Golkar yang baru untuk 5 tahun ke depan.
Demikian tadi wawancara saya dengan Ketua Umum Golkar Bapak Airlangga Hartarto.
Kembali ke Anda, Budi di studio.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Rifana atas wawancara Anda yang sangat komprehensif dengan Ketua Umum Partai Golkar.
Yang nampaknya mungkin saja prediksinya akan dipilih lagi nih secara aklamasi. Kang Ujang.
Terakhir sebelum kita tutup dialog, yang menarik satu faktor yang tadi belum kita bahas.
Ini di variabelnya ada di mana ya?
Tokoh senior menjadi bagian penting dari faktor kemenangan seorang kandidat.
Selain tadi faktor uang.
Partai pemilik suara.
Faktor ormas pendiri dan.
Nah, ini sebenarnya tidak terpisahkan.
Jadi ketika siapa pun ingin menjadi ketua umum, tentu mereka harus roadshow, ya kan, harus didukung oleh senior senior itu.
Bagaimana kan senior itu memiliki pengalaman yang banyak ya kan atas katakanlah jatuh bangunnya Partai Golkar ya.
Sehingga memang perlu dimintai pendapatnya.
Dan ketika mereka sudah bersepakat, ketika mereka sudah bersatu, itu memudahkan.
Dengan Erlangga membawa hampir semua.

ketika ingin mengambil jawabannya
Formulir pendaftaran itu sudah menunjukkan ada soliditas para senior di belakang Erlangga.
Itu sudah clear.
Nah, saya melihat ketika itu sudah terjadi.
Artinya Erlangga akan ditetapkan secara aklamasi sepertinya.
Dan itu sesungguhnya kalau menurut saya itu kemenangan Erlangga yang menurut saya yang luar biasa.
Karena tidak ada penantang gitu.
Tidak ada penantang.
Tidak ada penantang sama sekali.
Ini mungkin pertama kalinya sejak era reformasi tidak ada pertarungan yang cukup menarik di Munas.

Ini kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di Layar Demokrasi.